Konstitusi menolak gugatan Undang-Undang Nomor 22 Tahun 2009.
Tentang lalu lintas dan angkutan jalan terkait larangan pengemudi.
Menggunakan aplikasi GPS di ponsel.
Keputusan ini pun menuai tentangan di kalangan pengemudi taksi dan juga ojek online.
Aplikasi Global Positioning System atau GPS di ponsel.
Tidak bisa dipisahkan dari kehidupan para pengemudi taksi dan ojek online.
Setiap pekerja, aplikasi ini selalu menemani.
Termasuk bagi Boy Rumapar.
Pria setengah baya ini selalu memanfaatkan aplikasi tersebut untuk mengetahui peta jalan.
Titik penjemputan menjadi yang pertama.
Selama perjalanan, tak sekalipun Boy melepaskan kemudi untuk menggunakan ponselnya.
Ponsel pintar miliknya ia tempelkan di latar speedometer.
Sesekali ia melihat ponselnya untuk melihat arah dan kondisi lalu lintas.
Bagi pensiunan pelaut itu, aturan ini tidak masuk akal.
Saya merugikan kita.
Karena mempersulit kita untuk menuju tempat.
Atau untuk titik penjemputan atau akhir penjemputan.
Kalau Bapak selama ini penggunaan handphonenya itu ketika mengendara pegang handphone atau bagaimana?
Nggak pegang, saya nggak pernah pegang, cuma saya taruh di speedometer.
Gitu. Kalau dibilang itu mengganggu konsentrasi selama berkendara?
Kalau menurut saya sih enggak.
Karena saya kan fokus ke depan sambil ngelirik ke bawah.
Kan fokusnya ke depan, sama aja kan.
Mahkamah Konstitusi menolak gugatan sebuah komunitas.
Atas pasal 106 Undang-Undang Nomor 22 Tahun 2009 tentang Lalu Lintas dan Angkutan Jalan.
Terkait larangan pengemudi menggunakan aplikasi GPS di ponsel.
Pasal itu berisi setiap orang yang mengemudikan kendaraan bermotor di jalan.
Wajib mengemudikan kendaraan dengan wajar dan penuh konsentrasi.
Melihat GPS di ponsel, menurut putusan MK ini.
Menyebabkan pengemudi kurang berkonsentrasi dan bisa berdampak pada kecelakaan.
Humas Perhimpunan Driver Online Indonesia menganggap keputusan MK ini aneh.
Pasalnya, keputusan ini tidak menjelaskan detail apa pengertian penggunaan GPS di ponsel.
Dalam waktu dekat, ungkap Daniel.
Akan ada aksi demonstrasi yang dilakukan pengemudi taksi dan ojek online.
Untuk menyikapi putusan ini.
Dampaknya teman-teman khawatir nanti pelarangan penggunaan GPS selama berkendara.
Nanti akan tanda kutip ya ini dimanfaatkan oleh oknum-oknum polisi untuk menindak kami. Gitu loh.
Dalam artian mungkin akan ada penilangan segala macam atau mencari-cari kesalahan.
Sehingga teman-teman akan lebih ekstra waspada terhadap berkendara.
Dan sebetulnya penggunaan GPS sendiri tidak membuat teman-teman gelisah gitu loh.
Daniel sepakat tilang diberlakukan bagi siapa saja yang menggunakan ponsel sambil mengemudi.
Namun selama ponsel atau GPS diletakkan atau tidak dipegang selama berkendara,
Pengemudi tidak bisa dikenai pidana.
Tim Liputan CNN Indonesia, Surabaya.